Sorotan lain, saudara, keluarga bocah yang tewas karena disiram bensin oleh temannya di Padang Pariaman, Sumatera Barat menyebut korban kerap dirundung di sekolah, namun laporan dari keluarga tidak ditanggapi guru.
Pihak keluarga mengaku telah melaporkan perundungan yang dialami korban di sekolah kepada guru, namun tidak ada tindak lanjut.
Keluarga mendapat pengakuan korban saat korban menjalani perawatan akibat luka bakar usai disiram bensin oleh salah seorang temannya.
Pihak keluarga berencana menuntut pihak sekolah karena dianggap lalai dan tidak mengawasi anak-anak membakar sampah yang diminta oleh wali kelas.